Kementerian Perdagangan kembali menggelar pameran perdagangan berskala internasional Trade Expo Indonesia pada 12 hingga 16 Oktober 2016.
Pameran perdagangan terbesar di Indonesia ini akan bertempat di JIExpo Kemayoran, Jakarta.
Pembeli baik dari dalam maupun luar negeri dan 1.100 peserta pameran ditargetkan ambil bagian dalam Trade Expo Indonesia 2016.
Direktur Jenderal Pengembangan Ekspor Nasional Arlinda menyampaikan sampai 23 Agustus 2016, 4.000 pembeli telah terdaftar untuk menghadiri pameran tersebut.
Pihaknya mengaku saat ini Nigeria dan Arab Saudi yang merupakan negara dengan jumlah calon pembeli terbanyak.
Dijadwalkan hadir dalam Trade Expo Indonesia ke-31 ini.
Kemudian beberapa yang apa namanya yang sudah confirm juga untuk melakukan pembelian.
Itu adalah buyer dari Amerika.
Terutama untuk produk-produk furniture sama seafood.
Kemudian yang dari Nigeria juga ada.
Kemudian dari Australia juga.
Dan mereka menyebut mereka akan melakukan pembelian terhadap produk-produk kita yang terkait dengan makanan dan minuman.